Secepatnya. Jangan, jangan, jangan. Kamu selesaikan dulu seluruh pekerjaan kamu di New Zealand. Di sini kan ada Afif. Oke? Iya. Yuk, kita pulang. Pak, makasih ya. Duh, ini HP Papa nggak
Sih? Om Arta sama Afif, orang itu nggak kayak gitu. Eh, tapi sampai
Sekarang, Dek, Papa belum pulang juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa? Papa! Papa! Papa! Ya Allah, Pa. Siapa yang bebasin Papa?
Harus Papa bereskan secepatnya. Iya, Pak.

Salah kamu. Pak, ini ada apa sih?
Terus kenapa Bella pakai pakaian pengantin?
Hei Afif, kamu mau kan menikah dengan Bella?
Atau jangan-jangan mama kamu telah berhasil mempengaruhi kamu supaya berubah pikiran.
Pa, aku mau nikah sama Bella.
Tapi nggak gini caranya.
Aku mau mengadakan acara, pesta, ngundang kerabat, saudara, keluarga, dan semuanya.
Nikah itu cuma sekali dalam seumur hidup, Pa.
Gak diam diam seperti ini.
Aku mau semua orang tahu kalau aku mencintai Bella sepuluh hati.
Papa tahu, Afif.
Kita pasti nanti akan mengadakan resepsi.
Tapi untuk sementara pernikahannya di sini dulu.
Tapi papa kamu, Om, kami sepakat untuk merahasiakan ini.
Supaya jangan sampai orang lain curiga.
Bahkan Bella aja tahu setelah dia sampai di sini.
Kalau mama kamu sampai tahu.
Mungkin hanya Tuhan yang tahu apa yang akan dia lakukan.
Hanya Papa dan Om Darman yang tahu.
Dan kita berdua juga nanti yang akan jadi saksi pernikahan kalian.
Ini adalah satu-satunya cara supaya mama dan om kamu gak tahu.
Kalau nanti kalian sudah menikah.
Mereka nggak punya pilihan lain selain menerimanya.
Saya terima nikah dan kawin.
Bella Astari bin.
itu nilai yang tinggi dari ulang kuliah mereka sendiri
jadi aku bisa makan makanan di rumah

Ada di TV sekarang?
Kalau proyek kita rubuh.
Aku harus ke sana sekarang.
Yaudah, aku ikut ya.
Ban.
Kenapa
Gedungnya bisa runtuh ya?
Konstruksinya yang salah.
Atau materialnya ya?
Ya, aku tahu kalau kita buru-buru.
Tapi nggak perlu ngebut kayak gini kan?
Ya, pelan-pelan aja lah.
ini udah berakhir ya
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
Aku
Aku.
Aku
Aku
ya ini udah berakhir
Aku
ya ini udah berakhir
Kau
Aku akan menang.
Aku
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
ya ini udah berakhir
Sampai jumpa lagi.